Berikutnya, Saudara, dalam rangka memberi dukungan untuk menyukseskan perhelatan World Water Forum ke-10.
Telkom Group menggelar apel kesiapan Satgas.
Apel ini diikuti oleh jajaran beserta anak perusahaan Telkom Group.
Serta 102 personil yang akan bertugas selama perhelatan berlangsung.
Telkom Group gelar apel kesiapan Satgas World Water Forum pada Kamis pagi di Nusa Dua, Bali.
Apel ini digelar untuk bertujuan memeriksa kesiapan dari para personel Telkom Group.
Yang nantinya akan bertugas selama perhelatan WWF ke-10.
Sebanyak 102 personil dipersiapkan yang berasal dari berbagai anak perusahaan Telkom Group.
Bentuk dukungan yang diberikan yaitu layanan network dengan kapasitas 1.500 GB per second.
Gbps, keamanan dan kenyamanan network.
Lanjut, Lan. Serta layanan 5G untuk para peserta perhelatan World Water Forum.
Selain itu, Telkom Group telah menyiapkan 587 sirkuit jaringan yang tersebar di banyak lokasi. Telkom Indonesia.
Selain venue tersebut, layanan network juga akan disediakan di objek wisata.
Yang nantinya akan dikunjungi oleh para peserta World Water Forum ke-10.
Kesiagaan dalam rangka untuk mendukung suksesnya perhelatan WWF di Bali.
Dari tanggal 18 sampai dengan 25 Mei ini.
Jadi kita cek kesiapan tim kita yang 102 orang personil.
Kemudian kesiapan infrastruktur Telkom Group.
Mulai dari backbone-nya, kemudian jaringan akses yang ada di sekitar BNDCC, BIDC sini.
Kemudian layanan juga untuk mobile.
Melayani baik untuk pengamanan.
Baik untuk nanti konferensinya sendiri.
Dan juga layanan mobile seluler untuk para peserta.
Layanan yang disediakan oleh Telkom Group meliputi Wi-Fi untuk registrasi.